Selasa 26 September, 3 pekan pasca insiden tragis tram lift jatuh.
Yang menewaskan lima orang di sebuah resort di Gianyar, Bali.
Polres Gianyar akhirnya menetapkan VJ, pemilik sekaligus manajer resort.
Serta MJ, kontraktor lift, sebagai tersangka.
Kapolres Gianyar AKBP Ketut Widiada menyebut.
VJ diduga memerintahkan kontraktor untuk mengganti jumlah tali string lift dari 3 menjadi satu tali.
Adapun MJ diduga tidak memiliki sertifikasi keselamatan dan kesehatan kerja atau K3.
Tersangka MJ pun diduga berperan mengganti tali seling lift.
Kedua tersangka direncanakan diperiksa polisi pada Jumat 29 September.
Lantas, bagaimana?
Kasus ini bermula.
Ya, pintu masuk Ayu Tera Resort ini berada di Jalan Raya Kadewatan.
Dan kalau kita lihat gerbang menuju masuknya saja sudah jalannya sudah mulai menurun.
Dan nanti saya akan mencoba untuk melakukan ataupun masuk ke dalam sana.
Dan beberapa hari lalu saya memang sudah masuk ke sana dan diizinkan.
Dan hari ini saya akan coba.
Untuk izin masuk ke dalam resort.
Jumat siang 1 September, 5 karyawan bagian housekeeping tewas.
Akibat lift yang mereka tumpangi tiba-tiba meluncur bebas dan jatuh.
Saat kejadian, para korban baru selesai bekerja di kamar villa di dasar lembah.
Dua korban meninggal di lokasi kejadian, sedangkan tiga korban lain meninggal setelah dirawat di rumah sakit.
Selain mobilitas karyawan,
Lift maut ini juga biasa digunakan untuk mengantarkan para tamu dari atas tebing.
Menyusuri bagian bawah lembah sejauh 65 meter.
Dari pemeriksaan polisi, tram lift yang dipasang sejak 2019 ini.
Awalnya menggunakan 3 seling dengan kemampuan angkut 5 orang.
Kasat Reskrim Polres Gianyar, AKP Aryo Seno Wimoko menyebut,
Saat itu lift belum difungsikan, lantaran kontraktor yang pertama ditunjuk pengelola resort tidak menyelesaikan proyek lift.
Pada November 2019, proyek dilanjutkan kontraktor kedua.
Pengelola pun meminta kapasitas angkut lift ditambah.
Polisi menduga perawatan lift tidak dilakukan secara rutin.
Dari keterangan teknisi lift, pengecekan dilakukan hanya saat lift bermasalah atau jika tali seling lift mengeluarkan bunyi.
Gitu. Itu dugaan pertama kita, tetap mengerucutnya adalah kenapa tali itu putus.
Lalu yang kedua, kami menemukan bahwa.
Bisa dikatakan hampir tidak adanya sistem emergency brake.
Sistem pengereman daruratnya.
Di sisi lain, kuasa hukum pengelola resort menuding.
Justru kontraktorlah yang menawari kliennya untuk mengganti tali seling dari tiga menjadi satu tali.
Sehingga pada Senin 11 September, pemilik dan pengelola resort melaporkan kontraktor lift ke Polda Bali atas tuduhan penipuan.
Kuasa hukum pun mengklaim kliennya sebenarnya sudah mengantongi sertifikat.
K3 dari Disnaker setempat.
Namun pengelola belum memiliki izin kelayakan terbaru.
Lantaran lift masih diperbaiki untuk menambah kapasitas angkut menjadi 9 orang.
Pengelola pun tetap mengoperasikan lift dengan kapasitas 5 orang.
Inyoman Wirajaya mengaku lift beberapa kali bermasalah namun bisa ditangani kontraktor.
Perubahan seling dari 3 menjadi 1 itu adalah atas kemauan dan penawaran daripada.
Pihak vendor sendiri dengan meyakinkan kepada klien saya, pihak owner, beberapa video dengan proyek inclinator yang sama dengan menggunakan tali seling satu.
Karena bagaimanapun itu adalah permintaan owner dan untuk membeli mesin, mengganti sling dan lain-lain itu biaya dikeluarkan oleh owner, bukan dari vendor atau kontraktornya.
Dari pendataan yang dilakukan Polsek Ubud pada Selasa 5 September,
Selain resort lokasi insiden, ada satu resort lain yang mengoperasikan tram lift atau lift luar ruangan.
Lift itu dipakai untuk mengangkut barang.
Ya, ini adalah pemandangan di bagian belakang Resort Ayu Teras yang sempat terjadi musibah pada tanggal 1 September.
Kalau kita lihat di belakang ini memang masih persawahan, kemudian pemandangan hutan tropis yang inilah menjadi daya tarik.
Kemudian bangunan ini dibuat di tebing, ada sebuah restoran di sana sehingga bisa melihat view ke arah persawahan.
Termasuk juga pemandangan hijau yang ada di belakang Ayus Teras ini.
Nah, beberapa hari lalu saya pernah masuk ke lokasi resort ini dan melihat tangga yang menjadi tram lift yang ada di Ayuterra.
Sementara Guru Besar Fakultas Teknik Universitas Udayana Bali, Idewa Gede Aris Subagia menilai,
Dalam kasus lift maut ini, tidak ditemukan bagian melandai dalam konstruksi rail resort.
Rel melandai diperlukan agar lift bisa melambat dan mengurangi kecepatan jika terjadi kondisi darurat.
Selain itu, lift juga tidak dilengkapi bel pengaman.
Seminggu sekali sudah selalu diadakan pengecekan-pengecekan, terlebih bagi konstruksi-konstruksi yang ada di luar gedung.
Karena kemungkinan karena ada efek matahari, pelumasnya bisa kering lebih dulu.
Dibandingkan dengan yang ada di dalam gedung.
Hingga kini duka mendalam masih dirasakan keluarga para korban.
Keluarga berharap permasalahan tidak berhenti di pemberian santunan. Proses hukum harus tetap dijalankan.
Adapun polisi menjerat kedua tersangka dengan pasal 359 KUHP.
Dengan ancaman hukuman pidana 5 tahun penjara.
Igede Nyoman Wiryadinata, Ayu Dewi, Kartika Widowati, Gianyar, Bali.